Tayang 23 Februari 2000.
Selalu ramaikan masjid itu. Dan jaga.
Agar laki-laki selalu berjamaah di dalam.
Lagi dan tinggal di Kampung Dembe.
Di mana ada tanah berbau harum dan.
Maafkan engkau, nak. Ibu sudah.
Maafkan engkau, anakku. Tertipu.
Anakku. Istighfar. Bacalah syahadat.

Kepada Allah yang bisa mengembalikan bau wangi tanah putih ini.
Betapa mulianya ajaran Islam.
Setiap orang kaya, semua harta-hartanya itu sebagian adalah milik daripada anak yatim.
Jadi saudara-saudara, kita sebagai umat Islam itu diwajibkan untuk membayar.
Zakat setiap tahunnya.
Apa saudara-saudara semua paham?
Panggola dari mana dan hendak mencari siapa?
Kalian lupa dengan saya?
Maafkan kami, Seilato.
Karena alis Syekh yang putih itu, kami semua hampir tidak mengenal Syekh.
Gara-gara alis putih ini juga, orang-orang memanggil saya dengan sebutan Jiu Panggo.
Saya sudah menemukan tanah putih ini.
Dan saya akan membangun masjid di sini.
Ah, ada airnya, ada airnya.
ada airnya juga di sini ya
Kita pindah saja.
Kita cari tanah yang baik.
Di tanah ini kita bisa mendirikan masjid.
Tanah ini mengandung mata air.
Mana mungkin kita mendirikan masjid di tanah berair ini?
Kita minta sama Allah.
Allah Maha Pemberi.
Kalau niat kita baik, akan dikabulkan.
Ya Allah, kami mohon kepadamu.
Agar kami bisa mendirikan masjid di tanah ini.
Agar kami bisa memperkuat Islam di tanah Gorontalo ini, ya Allah.
Ya Allah, hanya kepadamulah kami beribadah.
Hanya kepadamulah kami meminta pertolongan.
Engkau Maha Pengasih, Engkau Maha Penyayang.
Engkau maha dari segala maha.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Taruh tanah putih ini di setiap lubang yang keluar airnya.
Insya Allah. Ucapkan bismillah.
Nggak berhenti.
Itu ada Bang.
Ya. Ayo, ya.
Sekarang lanjutkan pekerjaan kalian.
Dan juga ikhtiar kita bersama.
Doa kita bersama akhirnya masjid ini bisa berdiri.
Dan masjid ini.
Masjid ini akan saya beri nama.
Mari kita bersama-sama mengucapkan.
Sekarang sudah masuk waktu maghrib.
Silahkan mengambil air wudhu.
Kita sholat berjamaah bersama-sama di masjid baru kita.
Saya mau melanjutkan perjalanan ke tempat lain.
Kenapa saya harus pergi dan tidak menetap di sini saja?
Saya harus terus untuk melaksanakan syiar agama Islam.
Saya juga akan ke Tanah Suci.
Tolong jaga masjid yang kita bangun bersama-sama.
Selalu ramaikan masjid itu.
Agar laki-laki selalu berjamaah di dalam masjid.
Insya Allah, Syekh.
Kapan saya akan kembali ke sini lagi?
Dan tinggal di Kampung Dembe.
Di mana ada tanah berbau harum dan berwarna putih.
Di situlah saya akan tinggal.
Dan kembali untuk selamanya.
Semoga Allah menyukai kita.
Di mana kamu sekarang, Pangeran?
Kamu di mana sekarang?
Di mana kamu sekarang?
Di mana pangeran?
di mana kamu sekarang
Ada apa, Panglima?
Jenazah Putra Mahkota.
Semalam saya bermimpi.
Pangeran sudah meninggal.
Dia meninggal menebarkan wangi yang sangat harum.
Dia meninggal di atas tanah putih di daerah sekitar sini.
Tanah Putih itu tidak ada di sini.
Berarti di sini ada tanah putih.
Masjid Kuba itu dulu adalah tanah putih.
Bau harum itu datangnya dari sana.
Bau harum itu datangnya dari sana, Pak.
Pangeran.
Semakin dekat semakin harum.
Kagum sekali.
Bau harum ini memang ternyata dari masjid ini.
Sesuai wasiat dari Syekh Ilato.
Ketika akan pergi.
Kapan saya akan kembali ke sini lagi?
Dan tinggal di Kampung Dembe.
Di mana ada tanah berbau harum dan berwarna putih.
Di situlah saya akan tinggal.
Dan kembali untuk selamanya.
Berarti mimpi saya benar.
Bahwa putra pangeran telah meninggalkan kita semua untuk selamanya.
Izinkanlah saya untuk
Bawah tanah putih yang wangi ini.
Saya akan menyampaikan kepada Baginda Raja.
Bahwa putra mahkotanya.
Telah pergi untuk selamanya.
Jagalah masjid ini baik-baik.
Saya akan menjaga amanah ini.